Rata-rata ada 125.000 sampai 160.000 orang yang melakukan transit di tempat ini setiap
Harinya. Inilah Stasiun Manggarai, salah satu stasiun KRL tersibuk di Indonesia.
Setelah PPKM dicabut, pengelola kereta komuter Indonesia PT KCI mengatakan jumlah pengguna
Kereta meningkat menjadi 800 ribu orang per hari. Pemandangan seperti ini pun menjadi lumrah.
Dijumpai di Stasiun Manggarai pada jam-jam sibuk pagi dan sore.
Penumpang kereta yang berhamburan dan berlari menyusuri tangga menuju peron kereta tujuan.
Selanjutnya. Di peron 10 dan 11 dari arah Bogor menuju Jakarta Kota, penumpang berebut posisi.
Di tangga dari arah berlawanan. Jumlah kereta dan sarana petunjuk jalur kereta menjadi sorotan calon.
Penumpang yang transit. Mungkin penambahan kereta mungkin lebih baik gitu. Untuk penambahan kereta.
Jadwal juga. Tulisan-tulisan ke peron ke mana gitu ya, ke exit ke mana gitu, tapi exitnya.
Terlalu banyak sih menurut aku. Kalau kereta tuh udah cukup banyak ya, karena kan memang.
Beberapa menit dia datang terus gitu ya. Mungkin lebih ke jalurnya sih ya.
Direktur Eksekutif Institut Studi Transportasi Deddy Herlambang menilai kepadatan di stasiun
Manggarai tidak lepas dari dihentikannya jalur KRL langsung dari arah Bogor dan Depok menuju stasiun Tanah Abang.
Dari KCI, dari KCI itu ya 2019, bahwa yang dari Bogor, dari Depok yang mau ke Tanah Abang atau Sudirman.
Saja itu langsung ya, saat itu langsung belum ada switching SO5 ya itu.
Langsung. Itu jumlahnya 73 juta sekian. Yang jumlah banyak malah diminta untuk transit atau transfer.
Kereta, ya kan? Sebelumnya memang tidak crowded karena memang jumlahnya banyak itu yang dari
Bogor atau dan Depok itu langsung menuju Tanah Abang dan Sudirman. Vice President PT KCI Anne Purba.
Menjelaskan saat ini Stasiun Manggarai telah melayani 160.000 penumpang transit. Terkait usul
Untuk mengembalikan jalur langsung Bogor menuju Tanah Abang, Anna menyebut tidak bisa memperkirakannya.
Namun ia memastikan demi mengurai kepadatan.
KCI sudah menambahkan 31 perjalanan kereta tambahan di Stasiun Manggarai. 17 perjalanan.
Tambahan pada pagi hari dan 14 pada sore hari. Ada 31 feeder yang kita jalankan di jam-jam sibuk supaya
Antrian, kepadatan untuk melakukan transit ini bisa diantisipasi. Nah, ini memang saat ini ya untuk
Feeder-feeder tersebut ini memang begitu kita jalankan di jam sibuk itu sangat membantu karena feeder
Diberangkatkan kosong dari Manggarai. Artinya sekali angkut itu bisa lebih dari 1.500 orang yang kita bisa angkut ya. Anne menegaskan.
Ketidaknyamanan ini akan terus dirasakan lantaran adanya pembangunan Stasiun Manggarai hingga 2000.
Kepadatan penumpang. Marvel Dalti, Kurnia Yurniawan, Jakarta.